Suka sama dia. Maaf, kalau aku to the point, aku nggak bisa lama-lama. Aku punya banyak urusan.
Aku punya tanggung jawab.
Ya, Mami nggak duduk sini.
Papi senang, Mami udah mulai.
Kalau bilang sama Kinasi Kirani nanti mereka nggak jadi pulang.
Kamu udah mau berangkat?
Itu si Imas kan mau ke pasar.
Kamu ikut aja sama dia sekalian.
Biar dia naik angkot.
Kok ikut sarapan?
Bukan nggak boleh.
Itu kan Esi udah jawab.
Waktu Akang nanya.
Kamu mau ke mana?
Esi nanya, nggak boleh gitu Esi ikut sarapan?
Kok ikut sarapan?
Kirain kamu mau pergi.
Itu emak ikut sarapan.
Kok nggak ditanya?
Mak mau ke mana?
Emak mau berenang.
Apa telinga kamu ada masalah?
Apa omongan emak gak jelas?
Kenapa tuh kamu tanya? Mama berenang.
Masa emak mau berenang?
Kata si Neng tadi pulang sekolah mau berenang.
Emak mau ikut.
emak mau ikut sarapan
emak mau ikut sarapan
emak mau ikut sarapan

Ikut kegiatan sekolah.
Nenek boleh ikut?

Nenek berangkat berenang sendiri.
Emak udah tua.
Emangnya emak gak sadar?
Emangnya emak masih kuat?
Kan berenangnya santai.
Berenang itu bagus buat kesehatan.
Tahu? Iya, Mus.
Nggak boleh emak ingin sehat.
Berenang juga bisa menambah tinggi badan.

Apa emak nggak boleh kalau misalnya emak mau menambah tinggi badan?
Berenang bisa nambahin tinggi badan.
Cuma buat yang masih dalam masa pertumbuhan.
Kayak Neng. Anak kecil.
Orang tua.
Yang harus hati-hati itu Amin. Kan dia yang
Lah, emang bener gitu?
Emak berenangnya mau sama Neng.
Iya, biar ada teman.
Mak gak usah berenang.
Berenang di kolam renang teh ada peraturannya, Mak.
Harus pakai baju berenang.
Emak kan nggak punya baju renang.
Mus belum gajian, Mak.
Sama seperti orang lain.
Mak tunggu sampai akhir bulan.
Mus berangkat dulu ya, Mak.
Kamu mau bareng bapak nggak?
Naik motor mah nanti rambut Neng berantakan.
Badan Neng masuk angin.
Bapak mau nyari duit banyak.
Biar bisa kebeli mobil.
Biar kamu.
Mau berangkat bareng bapak.
Biar rambut kamu nggak berantakan.
Biar badan kamu gak masuk angin.
Emak dibeliin mobil juga nggak?
Nanti Mus langsung beli dua.
Beli satu aja belum tentu.
Terus papi tuh ngerasa, apa ada ya orang tua yang mau papi jadi menantunya?
Papi teh cuma orang yang hidup di jalan dengan berbagai kebiasaan buruk.
Itu makanya papi teh telat nikahnya.
Itu juga karena ketemu Mami, gadis yang masih seger-segernya.
Ih, si Mami.
Itu kan kata teman-teman papi waktu itu.
Euy, si Bahar euy.
Dapat daun muda euy.
Mami bukan sayuran tapi lalapan gitu, Pi.
Itu kata teman-teman papi, Mi.
Mi, umur kita kan beda jauh ya, Mi.
Kenapa sih mami waktu itu mau sama papa?
Papi mah udah tua, udah punya cucu, udah punya anak.
Kenapa Atu baru nanya sekarang?
Nggak usah dijawab.
Mami juga gak mau jawab.
Matahari udah tinggi, udara udah mulai panas, masuk.
Bawa badan sendiri aja udah berat.
Itu artinya papi teh masih sayang sama mami.
kamu llegar ya balik tylko

wah hoe gitu

Bilang aja kamu mau ketemu dia.
Eh, malah diam di situ.
Bukannya cepetan ke pasar.
Mobil Kang Bahar bukan itu kan?
Kang Bahar kan banyak duit.
Dia bisa punya mobil lebih dari satu.
Kenal sama Imas?
Saya pernah dikasih tugas sama Kang Mus.
Nganter Imas pulang dari sini.
Saya masuk dulu.
Mau ngawal Imas dulu.
oh dia itu
paaallah voll difon semuanya makin pilih
Hey. Hey. Udah selesai belanjanya? Belum. Saya temenin ya. Iya. Kamu jarang ke sini. Hampir setiap hari.
Nggak pernah ketemu. Kamunya aja yang nggak ada. Kamu nyari aku ya? Ih, enggak. Aku yang suka nyari kamu.
Mau nelpon nggak tahu nomornya. Nggak minta sih. Emangnya boleh? Catat aja kalau mau.
Siapa? Pak Amin. Gak kenapa-napa.
Kemarin aku diajak Saeb dan Junaidi tukar pikiran. Maksudnya bukan pikiran aku dikasih.
Ke Saeb sama Junaedi.
Terus pikiran Saeb sama Junaidi dikasih ke aku. Tapi diskusi. Kamu gak usah nerangin.
Ke aku tukar pikiran itu apa? Dan aku juga ngerti atuh. Itu yang aku suka dari kamu. Lebih banyak.
Ngertinya daripada aku. Aku mah kemarin sempat salah paham. Saeb sama Junaedi ngajak diskusi soal apa? Saya minta.
Kalau kamu mau berhenti jadi copet, itu urusan kamu. Tapi perhatikan teman-teman seperjuangan kamu.
Sebelum kamu berhenti jadi copet. Saya sama Saeb.
Kenapa kamu? Sedang memperhatikan.
soal memperhatikan kamu
soal memperhatikan kamu
Soal memperhatikan kamu.
Maksudnya memperhatikan itu apa? Kamu berhenti nggak ada masalah.
Sekarang kamu lagi ada di atas angin. Tapi saya sama Saeb lagi terpuruk. Lagi apes terus.
Lagi sial terus. Kamu tega ninggalin teman seperjuangan yang lagi kesusahan.
Saya harus gimana? Tunda dulu berhenti jadi copetnya. Gitu? Iya.
Iya, nggak usah.
Gak usah apa?
Gak usah dengerin Saeb sama Junaedi.
Tapi kan Saeb sama Junedi itu teman seperjuangan aku waktu masih menjadi copet.
Ya udah terserah kamu. Eh, Dewi. Ah, bayar dulu cuangkinya dong.
pak bayar dulu cuakinya dong
Kamu lagi di mana?
Barusan aku lagi di jalan.
Tapi sekarang udah di tempat sepi.
Biar terima teleponnya nggak berisik.
Jalan mau ke mana ya?
Minggu lalu ada tulisanku dimuat lagi di koran.
Bisa neraktir aku dong.
Tapi kupat tahu aja ya.
Masa cuma kupat tahu?
Honor aku kan gak seberapa.
Kapan aku dapat honor lagi?
Aku nggak tahu.
Gak apa-apa deh, cuma kupat tahu juga.
Aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Terima kasih buat apa?
Buat kiriman rengginangnya.
Kan waktu itu kamu udah bilang terima kasih sama aku.
Iya, ini ucapan terima kasih yang kedua.
Mami aku ikut makan rengginang yang kamu kirim buat Papi.
Ya nggak tau kenapa, percaya atau enggak.
Mami yang sakit kelihatan sehat gitu.
Masa mami kamu bisa sembuh gara-gara makan ranginang?
Gak tau deh.
Ya udah, nanti aku bawain lagi ranginang buat mami kamu.
Oke, udah dulu ya.
Ada yang harus gue kerjain nih.
Abis teleponan sama Uyan.
Aku boleh minta nomor teleponnya?
Aku tertarik sama proyek perpustakaannya dia.
Iya, ada apa?
Nanti aku ada urusan di luar kantor.
Bisa ketemuan nggak?
Ada yang mau aku obrolin.
Aku ada urusan sebentar.
Nanti kamu kabarin aja kalau sudah selesai.
Iya, sampai nanti ya.
Sebenarnya orang-orang yang dapat tugas di terminal masih setia sama saya.
Lebih suka dipimpin saya.
Gobang yang megang mereka sekarang itu kan sebenarnya cuma teman satu level mereka.
Dan kenapa harus Gobang?
Cuma punya badan gede, tampang kriminal, dan nggak punya ini.
Kang Jamal mau balik lagi pegang terminal.
Tapi di sini juga masih.
Kang Musnad gimana?
Kang Mus sudah terlalu lama jadi bonekanya Kang Bahar.
Harus ada yang berani geser dia.
Kamu gak bosen terus-terusan di posisi ini?
Gak mau naik pangkat?
Kalau saya mah terserah pimpinan aja.
Kamu kelihatan sedih.
Ditelepon nggak diangkat.
Di SMS nggak dijawab.
Coba sekarang kamu telepon saya.
Udah, kamu telepon aja.
Teman sejati itu selalu menjawab telepon di mana pun dia berada.
Walaupun yang diteleponnya sudah berada di depannya.
Pasti ngejawab kalau kamu telepon.
Pasti ngebales kalau di SMS.
Ya nggak, Bos?
Jadi sekarang saya harus gimana?
Gak usah pikir-pikir dulu.
Nanti kamu pusing.
Kalau gitu oke.
To the point aja ya.
Banyak urusan yang harus dikerjain.
Banyak tanggung jawab di kantor.
Sedekat apa kamu sama Kinanti?
Sebetulnya nggak dekat.
Cuma kenal lama aja.
Kalau gitu jangan dekat-dekat sama Kinanti.
Melakukan tindakan itu harus ada alasannya.
Aku gak suka kamu dekat-dekat sama Kinanti.
Kamu bukan pacar Kinanti.
Kenal juga belum lama.
Ngelarang-larang aku buat deket sama Kinanti.
Mau aku deket atau enggak sama Kinanti, itu urusan aku.
Bukan urusan kamu.
Aku nggak peduli biarpun kamu suka sama dia.
Aku punya banyak urusan.
Aku punya tanggung jawab.
Akhirnya, duet maut Ubed dan Saeb kembali meramaikan kasanah percopetan kota ini.
Hasanah itu apa artinya?
Kamu gak perlu nanya.
Selama di telinga kamu enak didengar.
Kamu nggak perlu tahu artinya.
Jurusan mana pun, angkot yang pertama muncul menjadi ruang operasi kita.
Ece sudah mulai membaik.
Syukur kalau gitu.
Karena dia merasa sembuh.
Merasa lebih baik.
Dia jadi nggak mau minum obatnya.
Padahal dia belum tentu.
Sehat dan belum tentu juga.
Bapak mau dibuatin kopi atau teh?
Ada yang kamu khawatirkan?
Kamu yang mengambil keputusan.
Menerima kembali Jamal.
Saya mulai merasa.
Itu keputusan yang salah.
Dulu sudah saya peringatkan sama kamu.